Polisi telah menangkap buronan tersangka pelaku mutilasi Kusmayadi alias Agus di Surabaya, Jawa Timur.
Kamis siang tadi, Agus diterbangkan ke Jakarta untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Pukul 12 siang, Kusmayadi alias Agus tiba di Terminal 2 Bandara Juanda Sidoarjo.
Dengan pengawalan ketat petugas Bareskrim Jatanras Polda Jatim.
Agus dibawa ke Jakarta dengan pesawat Garuda.
Tersangka akan langsung dibawa ke Polda Metro Jaya untuk menjalani pemeriksaan lanjutan.
Agus yang sempat buron 10 hari selama di Surabaya tinggal di rumah kawannya. Tinggal di rumah kawannya, dulu dia pernah kerja di Surabaya, sama di restoran Padang juga, dan kawannya tidak tahu dia melakukan tindak pidana di Jakarta.